Inilah N dan bayinya yang masih berusia 7 bulan.
Mereka terpaksa harus menjalani masa tahanan di Rutan kelas 2B Pandeglang.
Akibat dugaan kasus pemalsuan surat keterangan bebas COVID-19.
Pada September tahun lalu di salah satu puskesmas di Kabupaten Pandeglang, Banten.
Sejak 17 November 2022, N ditahan di ruang klinik rutan.
Bersama bayinya yang mengidap penyakit jantung.
Menurut Resti Komalasari, kuasa hukum N, keluarga telah mengajukan penangguhan penahanan.
Namun hingga kini belum ada tanggapan dari pengadilan negeri.
Penanganan kemarin yang sudah diajukan itu masih tetap berjalan.
Adapun kalau memang diperlukan untuk dilakukan penangguhan penahanan kembali.
Ya bersurat kembali gitu, akan kami lakukan kembali gitu.
Juru bicara Pengadilan Negeri Pandeglang Anggi Prayurisman menyatakan,
Majelis hakim belum mengetahui terdakwa memiliki bayi yang turut dibawa ke rumah tahanan.
Permohonan penangguhan yang disebut kuasa hukum baru secara lisan pada pekan lalu.
Dan baru pada Senin disampaikan secara tertulis.
Majelis belum mengetahui bahwa kondisi dari terdakwa ini punya anak.
Makanya pengalihan tahanan itu dilakukan sebelum proses persidangan di tanggal 9.
Sementara Kepala Rutan Kelas 2B Pandeglang Fadil menjelaskan,
Proses penahanan terhadap N sudah sesuai SOP.
Pihaknya pun sudah memberikan keringanan dengan tidak menempatkan N di kamar umum warga binaan lain.
Melainkan di tempat klinik rutan, meski dengan keterbatasan yang ada.
Karena yang bersangkutan dan bayinya masih memenuhi bayi eksklusif.
Kuasa hukum Bidan N terus berusaha.
Agar kliennya diberikan keringanan mengingat bayinya harus menjalani pengobatan.